Nah, kita ingin tahu ya bagaimana sih cerita-cerita dari para artis ini bekerja menjadi wakil rakyat di hari pertama mereka setelah kemarin dilantik sebagai anggota DPR RI.
Sudah bergabung bersama kami ada Krisdayanti, anggota DPR RI periode 2019-2024 yang memulai kinerjanya sebagai wakil rakyat.
Mbak Yanti, selamat malam.
Mbak Yanti, selamat malam.
Halo Mbak Yanti, saya harus ucapkan selamat dulu sebelumnya sudah dilantik sebagai anggota DPR RI periode 2019.
Mbak Yanti tadi ke gedung DPRK pagi-pagi tadi?
Ya, saya pikir nggak bisa menunggu orang untuk berubah.
Jadi kita mulai dalam diri kita sendiri untuk disiplin, ya kan?
Oke, nah gimana, apa yang dikerjakan di hari pertama ini?
Sudah berkomunikasi kah?
Sudah berkoordinasikah dengan teman teman di fraksi?
Oke, kalau agendanya hari ini memang ada paripurna di DPD ya, di MPR.
Jadi memang tadi di awal memang banyak interupsi karena mengingat ada beberapa fraksi yang belum memilih calon calonnya.
Dan spesial juga interupsi itu banyak dilakukan oleh saudara-saudara kita di DPD.
Karena mengingat memang mereka juga kurang sedikit istirahat karena mereka kalau nggak salah semalam sampai jam 3 pagi rapatnya.
Mbak Yanti, apa yang dibahas dalam rapat hari ini?
Kenapa begitu banyak interupsi selain karena mungkin faktor kelelahan?
Kalau tadi memang nggak banyak agendanya ya.
Karena memang baru besok.
Agenda-agendanya untuk agenda untuk besok adalah untuk pelantikan.
Tapi kita semuanya itu rapat paripurna di jam 7 pelantikan.
Dan ada pembahasan di jam 10 sampai jam 12.
Terus kembali di fraksi-fraksi ada jam 2 siang.
Karena memang mengingat saya dan juga teman-teman yang baru ini kan belum punya ruangan.
Dan juga belum ditempatkan di posisi posisi komisi kan.
Jadi memang kita lebih banyak kumpul di ruang fraksi untuk mendiskus apa program-program.
Dan kita juga ada WhatsApp group yang bisa berkomunikasi semuanya lebih secepat mungkin.
Mbak Yanti kan termasuk salah satu yang paling populer saya yakin di anggota fraksi.
Melihat kedatangan Mbak Yanti, melihat sosok Mbak Yanti di dalam gedung DPR.
Bagaimana sih kemudian respon dari teman-teman anggota lain di DPR terhadap Mbak Yanti? Saya pikir mereka semua sangat welcome ya dengan kehadiran mungkin nggak lebih dari 5% teman-teman artis yang ada di parlemen. Tapi kita juga
Realisasi bahwa artis itu memang punya capability yang tidak sepadan dengan teman-teman lain di parlemen.
Jadi kita ini harus sadar bahwa kan kita sendiri adalah aktualisasi representatif dari dapil yang sudah yang kita serap aspirasinya.
Jadi memang kita harus tahu betul kompetensi kita dan keahlian kita untuk bisa duduk di komisi sesuai dengan keahlian kita.
Supaya kita bisa bekerja dengan baik.
Nah, kalau teman-teman parlemen yang lain melihat saya tuh mungkin ya sejauh ini.
Punya latar belakang itu.
Jadi mungkin kalau saya dipercaya oleh Ibu Ketua Umum untuk bisa berada di Komisi Sosial Kemasyarakatan.
Seperti di Komisi 8 atau 9 atau 10 ya, saya siap-siap aja.
Sebetulnya banyak yang bilang itu posisi primadona ya.
Tapi saya nggak bisa main-main karena di situ ada pendidikan.
Dan harus berkomunikasi dengan.
Karena sehebat-hebatnya legislator kalau dia nggak bisa berkomunikasi baik dengan kepala daerah.
Nah itu kita nggak bisa bekerja total untuk saudara-saudara kita di dapil kan gitu.
Mbak Yanti, kemudian di DPR sendiri kalau ngomongin soal komisi nih.
Kalau tadi Mbak Yanti ketertarikannya adalah di komisi bidang pendidikan, bidang kemasyarakatan, dan juga mungkin seni begitu ya.
Nah, soal penempatan komisi ini sudah diinformasikan kapan akan dilakukan?
Kapan akan diberikan?
Kalau saya tidak salah mendengar kemarin kita ada rapat di fraksi.
Mungkin dalam 20 hari ke depan.
hari ke depan.
Nah, mungkin yang sekarang ini kan kita sedang memilih para pimpinan-pimpinan yang akan menduduki posisi-posisi strategis.
Sambil kembali menyerap aspirasi di daerah pilihan kita.
Terus juga membenahi dan menuntaskan pekerjaan DPR di periode sebelumnya.
Terus menyusun membenahi organisasi kelembagaan.
Baik, nampaknya komunikasi kami dengan.
Tapi sampai 20 hari ke depan kita prosesnya menunggu.
Baik, terima kasih banyak Mbak Krisdayanti.
Semoga sukses ke depannya.
Kita tunggu gebrakan barunya dari seorang Krisdayanti di gedung DPR RI Jakarta.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.